Tiga orang tewas dalam kecelakaan pesawat latih jenis Cessna 1.
Pesawat Tecnam P2006T dengan nomor registrasi PKIFP.
Jatuh di lapangan Sunburst BSD Serpong, Tangerang Selatan.
Ketiga korban yang tewas merupakan pilot, kopilot, dan engineer pesawat.
Pesawat latih diketahui berangkat dari Bandara Pondok Cabe.
Dan dijadwalkan mendarat di Bandara Salakanegara, Tanjung Lesung.
Menurut saksi mata, salah satu korban sempat meminta tolong.
Sementara dua lainnya ditemukan sudah dalam kondisi tak sadarkan diri. Pesawat terbang tuh, ini lampu merah tuh, macet baru saja. Nah, begitu saya ngeliat.
Satu udah terpental. Saya cek lagi ke dalam kan ada dua orang.
Dia sempat minta tolong satu.
Satu, dia sempat minta tolong. Pak, korban bilang apa, Pak?